Tim gabungan pencari fakta kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Sudah bekerja selama 6 bulan setelah habis masa kerjanya.
Pihak Mabes Polri kini menunggu laporan dari tim TGPF tersebut.
Karo Penmas Humas Mabes Polri, Brigadir Jenderal Dedi Prasetyo menyatakan
Polri berkomitmen kuat untuk mengungkap kasus Novel Baswedan.
Brigjen Dedi Prasetyo mengatakan hingga kini Mabes Polri belum menerima laporan hasil.
Kerja tim gabungan pencari fakta Novel Baswedan.
Deddy menjelaskan setelah laporan diterima, Mabes Polri akan mempelajari dan menindaklanjuti.
Hasil kerja TGPF Novel Baswedan.
Ia mengungkapkan Polri bekerja maksimal agar kasus Novel terungkap secara scientific crime.
Deddy pun membantah jika TGPF Polri disebut gagal mengungkap kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Nanti dari TGF, tim mencari fakta itu akan menyampaikan hasilnya ke Mabes Polri.
Mabes Polri nanti akan mempelajari dan tentunya tim teknis nanti akan menyampaikan.
Ya, akan menindaklanjuti ya. Jadi nanti Pak Kadif akan menyampaikan apa hasilnya dan kemudian langkah-langkah tim teknis apa yang harus dilakukan.
Hari ini kan belum terima sampai dengan hari ini. Jadi masih diagendakan dari tim mencari fakta gabungan itu menyerahkan hasilnya ke Mabes Polri.
Sebelumnya tim itu ditargetkan apa sih Pak? Target maksimal dari tim itu dari Polri?
Itu kan terdiri dari beberapa elemen dan beberapa pakar yang akan menilai secara komprehensif.
Ya, saya tidak akan mendahului, menunggu hasilnya dulu.
Nanti Pak Kadif akan menyampaikan secara komprehensif hasilnya dan langkah-langkah selanjutnya.